Penjabat itu tidak boleh mereka menjadi penjabat pada saat pendaftaran.
Tapi untuk mengisi jabatan itu perlu waktu.
Penjabat kepala daerah yang sekarang jumlahnya 266.
Saya mendengar ada beberapa yang ingin menjadi running ikut dalam kontestasi.
Saya tidak membatasi, semua warga negara memiliki kesempatan yang sama.
Hak politik untuk memilih dan dipilih.
Kecuali dibatasi oleh undang-undang.
Yang untuk dipilih, kecuali yang dicabut.
Persyaratan apa nama itu dicabut oleh hak politiknya oleh pengadilan.
Ini sepanjang mereka, tentu mereka punya hak politik juga untuk mereka dipilih.
Cuma memang ada beberapa aturan yang mengatur.
Itu yang akan mencalon, maka mereka sudah harus berhenti dari ASN.
Pada saat penetapan pasangan calon 22 September.
Tidak boleh penjabat kepala daerah itu running pada saat dia menjabat.
Dia mengundurkan diri atau kita berhentikan.
Dan kemudian pertanyaannya kapan?
Ada undang-undang ASN ketika berafiliasi dengan partai politik.
Maka saat itu juga kita dapat memberhentikan yang bersangkutan.
Maka kalau pada saat pendaftaran 27 Agustus itu wajib.
Saya tadi sudah koordinasi dengan Ketua KPU.
Nanti akan terbit peraturan KPU.
Mereka menjadi penjabat pada saat pendaftaran.
Tapi untuk mengisi jabatan itu perlu waktu.
Maka sedang saya pikirkan waktunya.
Saya akan mengirimkan surat edaran kepada seluruh penjabat.
Sedang mencari waktu apakah 30 hari.
Masukan dari DPRD, gubernur.
Setelah itu ada rapat yang melibatkan.
Penegak hukum KPK, PPATK.
Badan Kepegawaian, dan lain-lain.
PJ. Pak, izin konfirmasi berarti ditetapkan.
Bukan pada saat penetapan ya Pak, tapi
Pada saat pendaftar pun juga kita.
Dan setelah itu para PJ saya minta.
Saya sudah persiapan, saya sudah bisa menghitung.